Mulai informasi yang pertama, kemacetan di kawasan Cawang menuju Semanggi bertambah parah setelah proyek pembangunan jalan layang dan light rail transit dimulai.
Untuk mengurai kemacetan, Kepolisian Polda Metro Jaya dan PT Jasa Marga.
Memberlakukan sistem kontraflow di jalan tol dari Cawang hingga Semanggi mulai hari ini di jam-jam tertentu.
Kontraflow atau rekayasa arus lalu lintas dengan melawan arus mulai diberlakukan di tol dalam kota pada Senin pukul 6 pagi.
Kendaraan dari arah Cawang menuju Semanggi bisa menggunakan satu lajur di jalur berlawanan, mulai dari Cawang kilometer 1.700 hingga Tol Semanggi kilometer
Dampak mulai diberlakukannya kontraflow ini tampak di jalur Semanggi menuju Cawang yang biasanya lengang di pagi hari menjadi lebih padat.
Namun kemacetan lebih terurai.
Di jalur sebaliknya.
Pembangunan proyek jalan layang dan light rail transit menjadi alasan Polda Metro Jaya dan PT Jasa Marga kembali memberlakukan sistem kontraflow.
Untuk mengurangi kemacetan arus lalu lintas di jalur arteri yang mengalami penyempitan ruas jalan, dampak dari proyek infrastruktur.
LRT ini memang dia pekerjaan berjalan terus.
Tetapi untuk flyover dia sampai bulan Desember. Ya, bulan Desember.
Dan saya informasikan juga kepada rekan-rekan semua bahwa ada 6 proyek.
Pembangunan flyover underway, kemudian ada juga underpass.
Ini yang ada beberapa ruas jalan yang nanti akan mengganggu atau akan menyebabkan kemacetan di wilayah DKI Jakarta.
PT Jasa Marga menargetkan sistem kontraflow ini mampu mengurai kepadatan arus lalu lintas hingga 20%.
Harapan kami dari pengalaman yang sudah-sudah itu yang melalui jalur kontraflow bisa sekitar 15-20%.
Jadi artinya kepadatan di jalur utama bisa berkurang antara 15 sampai 20%.
Kalau LHR-nya sudah di atas 100 ribu.
Jadi kalau jam puncaknya itu sekitar 10.000, ya harapannya per jamnya itu 1.500 bisa kita lewatkan di kontraflow.
Kendaraan dari Cawang yang menggunakan lajur kontraflow menuju Semanggi bisa keluar di ramp off DPR MPR setelah pintu tol Semanggi.
Sistem kontraflow sepanjang 6,4 km ini akan berlaku Senin sampai Jumat, mulai pukul 6 sampai 9 pagi.